Ketemu penguin, penguinnya dua. Cakep, Nol. Gua bantuin.
Lo ngapain ke sini?
Gue tahu kalau masih marah.
Dan gue tahu kemarin emang gue salah.
Makanya gue ke sini.
Gue mau ngejelasin semuanya.
Lo gak perlu jelasin apa-apa.
Karena bagi gue,
Semuanya udah jelas.
Lo boleh tendang gue.
Lo boleh tampar gue terserah, lo mau ngapain aja terserah.
Lo nyuruh gue buat mukul lo.
Lo nyuruh gue buat nampar lo.
Lo bener kalau.
Gue gak bisa move on dari Wulan.
Semakin gue coba buat menjauh dari Wulan.
Semakin gak.
Bisa.
Jadi menurut gue.
Lebih baik kita berhenti dulu sampai sini.
Kayak gini gimana gue mau masuk sekolah?
Muka gue luka kayak gini. Ayo loncat terus 10 putaran. Ayo.
Devon, ya bener lo.
Pegel nih, Pak. Ayo terus. Iya, Pak. Aduh. Ayo terus. Kasihan deh lo dihukum.
Cakep, Nol. Gua bantuin.
Kodok. Mau nggak lu pakai tenaga dalam keris Empu Gandring?
Udah terus jongkok terus tuh sampai dengkul lu.
Kopong. Eh, lo mau ajak ribut? Hah? Samperin, Pon. Ayo. Kalian mau ke mana? Hukuman kalian belum selesai. Mau kalian
Jatuhnya hari Sabtu ini. Oh. Yes, ada batu.
Kabur. Hari Sabtu kita.
Libur. Kamu nih gimana?
Sekolah ini memang libur. Ah, kau ini peringatan ke mana kah?
Tapi teman gua hari Sabtu masuk sekolahnya.
Emang temen lu sekolah apaan?
Kalian semua boleh datang ya.
Pakaiannya harus rapi dan sopan.
Oh ya udah Bu, siap Bu, siap Bu. Siap, Bu.
Orang tua kamu jadi datang kan?
Mudah-mudahan mereka bisa datang.
Ibu pengen banget kenal sama keluarga kamu.
Keluarga kamu juga ya, Samuel.
Ya udah, Ibu tinggal dulu ya.
pak ini dari anak kita dari roman
Halo, assalamualaikum, Mak.
Ada apa Oman telepon Mama?
Aku udah dikasih tahu sama bu guru tentang pemberian penghargaan untuk murid yang berprestasi itu, Ma.
Itu acaranya nanti jatuh hari Sabtu ini, Mak.
Hari Sabtu Minggu ini maksud kau?
Insya Allah, Man, ya.
Hari ini juga Mama akan carikan tiket bis ya.
Tak perlulah itu.
Tak perlu bagaimana Bapak ini?
Ini hari penting untuk Roman anak kita.
Dia itu dapat penghargaan, Bapak gimana?
Dengar dulu kata-kataku.
Aku bilang tak perlulah kau beli tiket bis itu.
Buang-buang waktu saja.
Bapak ini keterlaluan.
bapak ini keterlaluan
bapak ini keterlaluan
bapak ini keterlaluan
Kalau Bapak tak mau datang,
Biar Mama saja yang datang.
Yang bilang tidak mau pergi ke Jakarta itu siapa?
Makanya dengar dulu baik-baik.
Aku mau suruh kau itu beli tiket pesawat terbang.
Biar cepatlah kita sampai di Jakarta.
Jadi mama sama bapak bisa datang?
Eh, kalau Bapak tak ke Jakarta,
Macam mana bisa aku buktikan pada orang-orang kampung itu?
Kalau kau benar dapat penghargaan.
Tuh, Oman, Oman, kau dengar kan?
Kau dengar tadi barusan bapak kau bilang?
Kita pasti ke Jakarta.
Ini semua demi kau.
Bagaimana dengan Yola, Mak?
Yola diajak juga apa enggak?
Aduh, kalau Yola itu sebentar lagi dia mau ujian, Man.
Jadi dia tak bisa ikut.
Yaudah salam ya, Mak ya buat Yola ya.
Iya pasti, Mas.
Tapi kau ingat pesan mama ya.
Jangan Jangan pernah tinggalkan sholat.
Dan jagalah diri baik-baik selama di Jakarta.
Ya, Mak.
Ku tahu kau berhati besar.
Peluh keringatmu akan kubalas dengan semangatku.
Air matamu akan kubayar dengan prestasiku.
Tak berani kujanjikan gunung padamu.
Tapi kupastikan, ku tak akan buatmu malu.